Perilaku hakim terutama dalam persidangan diatur dalam kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Salah satunya yang tertulis adalah berperilaku adil.
Yang mana di dalamnya termaktub di antaranya memberikan kesan keberpihakan.
Tidak boleh berprasangka, kemudian harus mengedepankan asas praduga tidak bersalah.
Lalu sejauh mana perilaku hakim bisa memberikan opini hakim dalam ruang sidang?
Akan kita tanyakan langsung kepada juru bicara Komisi Yudisial, Miko Ginting.
Selamat malam, Pak Miko.
Selamat malam, Mbak Caca.
Pak Miko, sebenarnya sejauh mana hakim bisa memberikan opininya dalam ruang sidang?
Yang kemudian tidak menyalahi aturan-aturan yang sudah tertulis dalam pedoman perilaku.
Ya, pertama tentu harus dilihat secara kasus.
Jadi tidak lantas kemudian apakah hakim itu tidak dapat beropini.
Nah, ini kan jadi satu titik ya.
Namun paling tidak ada beberapa acuan yang bisa dilihat gitu.
Pertama ada Kitab Undang Hukum Acara Pidana.
Begitu ya, bagaimana hakim kemudian menjalankan proses persidangan begitu.
Yang kedua ada kode etik tadi yang Mbak Caca sebutkan ya.
Tidak pedoman perilaku hakim.
Yang di dalamnya ada beberapa butir perilaku yang seharusnya dihindari oleh hakim.
Nah, untuk kasus ini sendiri.
Jadi saya kira bisa mendahului pemeriksaan ya.
Jadi sekali lagi ini penegasan bahwa Komisi Yudisial tidak mungkin melakukan sanksi.
Kalaupun misalnya suatu perbuatan itu tanpa dilakukan pemeriksaan.
Jadi kita akan melihat dulu.
Apakah opini-opini yang diberikan oleh ketua majelis hakim ini.
Itu melanggar kode etik dan pedoman perilaku hakim atau tidak.
Jadi kita akan periksa terlebih dahulu.
Sebenarnya sejauh mana opini bisa dilontarkan oleh hakim dalam persidangan?
Ada pagar-pagarnya tuh sebesar apa?
Tampaknya tadi Mbak Caca juga sudah meng-highlight beberapa ya.
Misalnya tidak boleh berprasangka.
Atau tidak kesan berpihak.
Kemudian juga harus ojek dan sebagainya.
Nah, itu kan beberapa pagar-pagar yang harus.
dipatuhi oleh hakim.
Oleh hakim siapa pun.
Jadi tidak hanya di kasus ini.
Tapi juga hakim di seluruh perkara gitu ya.
Nah, saya kira itu, dan itu saya kira juga para hakim juga mengetahui hal tersebut.
Nah, ini yang kemudian.
Jikalau misalnya ada masyarakat yang merasa bahwa ada perilaku hakim yang bertentangan.
Standar-standar tadi ya.
Kadar apa tidak terhadap terdakwa.
Saksi dan sebagainya tidak berprasangka begitu ya.
Nah, kalau ada dugaan dugaan pelanggaran.
Maka jalurnya sudah tepat.
Melaporkannya ke Komisi Yudisial gitu.
Jadi ini hak masyarakat yang saya kira juga perlu kita hormati.
Dan Komisi Yudisial kan tidak boleh juga menolak laporan dari masyarakat ya.
Namun apakah kemudian nanti itu dapat ditindaklanjuti?
Dan apakah kemudian laporan tersebut terbukti?
Nah, nanti kita akan lihat proses selanjutnya.
Jadi sebenarnya dalam sidang.
Terutama dalam kasus pidana.
Hakim ini memiliki hak untuk beropini.
Seperti itu ya, Pak Miko.
Ya, kalau memberikan pernyataan kan tentu saja ya.
Karena kan kita juga mengedepankan suara verbal ya.
Jadi akan ada pernyataan-pernyataan yang tidak bisa terhindarkan saya kira.
Nah, tapi kemudian pernyataan tersebut kan juga harus dalam koridor-koridor.
Perilaku apa pedoman perilaku hakim.
Ini kemudian nanti kita akan lihat dulu.
Apakah kemudian pernyataan.
Dengan kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Nah, kalau tidak sesuai.
Tentu ada beberapa mekanisme yang akan dilalui di Komisi Yudisial gitu ya.
Dan kalau memang terbukti.
Misalnya itu keluar dari kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Maka juga akan ada sanksi yang.
Kemudian sebagai konsekuensi.
Tindakan dan perbuatan hakim tersebut.
Pak Miko, selain itu ada tidak sih sebenarnya aturan
Mengatur bahwa hakim.
Atau lebih pasif?
Mungkin dalam kasus perdata ini harus lebih pasif.
Itu ada aturannya tidak, Pak Miko?
Ya, secara asas kan.
Dalam hukum pidana misalnya.
Maka hakim juga bisa menggali ya.
Fakta fakta di persidangan.
Sebenarnya kalau dibilang.
Kan tidak ada aturan yang rigid.
Dalam konteks ini harus pasti.
Dan gitu ya.
Dalam memeriksa dan mengadili perkara itu.
Untuk mencari kebenaran.
Terutama dalam konteks pidana kan.
Baik dari saksi.
Dan sangat terbuka ruangnya.
Karena mencari kebenaran material itu.
Nah, ini kemudian.
Yang sedang dipersoalkan.
Dari Kuat Ma'ruf kan.
Sesuai dengan kode etik.
Sidang pedoman perilaku hakim.
Atau tidak gitu.
Lebih kepada cara.
Yang dipersoalkan oleh.
Oleh kuasa hukum.
Dari Kuat Maruf.
Apakah itu memang
Kemudian sesuai dengan kode etik.
Dan pedoman perilaku hakim.
Sudah menerima laporan tersebut kan.
Sudah kita register.
Karena kita sedang verifikasi.
Bisa ditindaklanjuti.
Jadi ini tahapnya.
Masih awal sekali.
Untuk kita menentukan.
Atau pernyataan hakim tersebut.
Sesuai dengan kode etik.
Syarat apa saja
Pertama, tahap verifikasi itu.
Sebenarnya Komisi Yudisial.
Membuka ruang verifikasi itu.
Jadi kalau misalnya.
Kemudian perlu dilengkapi.
Maka Komisi
Dokumen ini.
Ada dua hal yang dilihat.
Verifikasi formil ya.
Kedua, verifikasi material.
Dibawa ke sidang panel.
Sidang panel itu yang menentukan.
Informasi, bukti, dan keterangannya.
Jadi kalau ada.
Informasi, bukti, dan keterangan.
Ada dugaan pelanggaran.
Maka sidang panel akan memutuskan.
Nanti akan dilakukan pemeriksaan.
Kita akan panggil pelapornya.
Kita akan panggil para saksi.
Dan kita panggil juga.
Hakim terlapornya dipanggil.
Komisi Yudisial kan penjaga etik ya.
Jadi kita juga akan memberikan kesempatan.
Bagi hakim untuk memberikan.
Etiknya dia gitu ya.
Nah, kemudian ditutup dengan sidang pleno.
Dugaan pelanggaran perilaku hakim itu.
Terbukti atau tidak terbukti.
Maka kita akan memberikan sanksi.
Kalau tidak terbukti.
Nah, ini yang.
Komisi yudisial akan juga memberikan.
Jadi kita akan memberikan rehabilitasi.
Bahwa laporan ini tidak terbukti.
Mata-mata memang untuk menjaga.
Kepercayaan publik terhadap.
Jika sudah masuk ke sidang panel.
Dan keterangan itu.
Kemudian tidak didapatkan.
Oleh Komisi Yudisial.
Berarti bisa saja.
Forumnya adalah sidang panel ya.
Jadi kalau sidang panel.
Dan saksi itu.
Informasi tidak cukup.
Dugaan pelanggaran kode.
Maka akan dihentikan.
Laporannya. Dihentikan di sidang panel.
Kita di Komisi Yudisial.
Menerima 2.500 sampai 3.000 laporan ya.
Memang tidak semua terbukti.
Dan tidak semua juga.
Dan pedoman perilaku hakim.
Tapi dilaporkan ke Komisi Yudisial.
Yang Komisi Yudisial.
Untuk kemudian menjaga etik.
Sampai 3.000 itu.
Nah, kita akan cari.
Ada seribuan ya.
Perkara setiap tahun.
Judicial juga berpengalaman.
Laporan etik ya.
Di satu sisi.
Yang sekarang sedang berlangsung.
Kelancaran perkara ini kan.
Soal kemandirian hakim ya.
Nah, ini akan.
Menyeimbangkan kedua aspek tadi. Gitu.
Tentu karena bukti.
Juga di awal.
Kita melihat bahwa.
Dapat berujung pada.
Tapi di sidang panel.
Tidak cukup nih buktinya.
Itu kan.
Di sidang panel.
Yang diputuskan oleh.
Ini bukan ke hakim.
Tapi lebih kepada.
Misalnya begitu ya.
Jadi kita tidak.
Kemudian juga tidak bisa.
Dari suatu laporan.
Sanksi apa saja
Jika memang terbukti.
Dari yang ringan.
Yang bisa dijatuhkan?
Pada perbuatannya.
Derajat perbuatannya.
Nah, kalau derajat perbuatannya
Tentu sanksinya berat.
Ada beberapa derajat.
Dan kualifikasi sanksi ya.
Mulai dari berat.
Dan tidak puas.
Kalau di sanksi sedang.
Misalnya ada penundaan.
Paling berat ya.
Tetap atau tidak tetap.
Sanksi yang diatur.
Nah, tentu ini berkorelasi dengan
Apakah perbuatan tersebut.
Pelanggaran terhadap kode.
Pedoman perilaku hakim.
Itu yang pertama.
Apakah perbuatan tersebut
Dan yang ketiga,
Dari perbuatan tersebut.
Saya kira itu harus dikontekskan.
Dalam satu kesatuan.
Nanti ada.
Berujung pada konsekuensi.
Juru bicara Komisi Yudisial.
Telah bergabung bersama kami.
Pada malam hari ini.
Dan kami akan terus mengawal.
Pelanggaran kode etik.